Ibu kok nangis? Kenapa, Bu?
Ibu nggak sehat?
Kenapa, Bu?
Ya Allah, Bu, kenapa?
Ya Allah, Bu.
Ini Dewi buat waktu Dewi masih kecil.
Ini cuma gambar iseng.
Dewi nggak bermaksud nyakitin hati ibu.
Itu bukan gambar iseng, Wi.
Ibu tahu itu.
Gambar itu menunjukkan.
Betapa di dalam hati kamu.
Kamu sebenarnya merindukan bapak kamu, Nak.
Ibu akan memberikan jawaban dari pertanyaan kamu kemarin.
Kemarin kamu tanya sama ibu.
Apakah Pak Jimmy itu adalah bapak kamu?
Kamu tanya.

Jawabannya adalah iya.
Ayah kandung kamu.
Kenapa waktu itu ibu malah bohong?
Kata ibu bukan Pak Jimmy.
Ibu takut kamu tahu.
Ibu takut kalau kamu tahu.
Kamu akan lebih memilih tinggal sama bapak kamu daripada tinggal sama ibu.
Ibu udah kehilangan bapak kamu.
Karena dia kawin lagi dengan perempuan lain.
Ibu juga udah kehilangan Sita.
Ibu gak mau harus kehilangan kamu lagi, Wi.
Tapi itu
Tetap aja, Bu.
Harusnya ibu nggak bohong.
Dewi punya hak tahu.
Dewi punya hak, Bu.
Maafin ibu, maafin ibu.
Ibu mohon kamu maafin Ibu.
Ibu mau ke mana?
Astagfirullahaladzim. Ibu sama Teh Dewi mau ngapain?

Bawa Dewi ke sini, Bu.
Ibu mau mengakui.
Semua kesalahan ibu. Ibu mau menebus.
Untuk apa?
Ibu mau bilang sama bapak kamu bahwa kamu adalah anaknya.
Setelah itu kamu boleh memilih, Wi.
Kamu boleh memilih.
Kamu mau tinggal sama bapak atau kamu mau tinggal sama ibu?
Ibu akan berusaha tabah, Wi.
Ibu harus rela kalau ibu harus kehilangan kamu.

Pulang? Terus kamu gimana, Wi? Biar Dewi di sini sendirian ngadepin.
Bu, udah biarin Dewi sendiri. Soalnya kalau ada ibu, takut.
Jadi nggak enak, ya. Ya, Bu. Dewi nggak apa-apa kok.
Maafin ibu ya, Wi.
Iya, kram banget, Pak. Aduh, aduh.
Kamu ngapain sih dari tadi?
Bapak sakit, Bapak yang ini, yang ini. Yang mana?
Kamu sakit yang kiri yang ditunjuk yang
Nah. Pak, Pak, kram, Pak.
Ini nggak ada yang tegang ototnya.
Itu dulu uangnya, Pak.
Mendingan direndam pakai air panas ya.
Gak usah, gak usah, Bapak.
Jimmy di sini aja.
Ada tamu, Maya.
Aja, Pak. Aduh, Bapak sakit, Pak.
Bapak buka pintu sendiri. Bapak.
Ngapain lagi kamu di sini? Saya.
Ngomong yang jelas, kamu mau ngapain? Saya mau ketemu dengan Maya, Pak. Ketemu dengan
Kamu mau ngapain ketemu Maya?
Mau nyoba-nyoba untuk
Kamu untuk ketemu dengan Maya. Titik.
Pergi atau saya tampar kamu.
Bagaimana kalau sampai Dewi memilih tinggal sama mas kamu?
Berarti aku nggak punya siapa-siapa lagi.
Apa aku harus selalu ditinggal dengan orang-orang yang aku cintai?
Wi, kamu pulang, Wi.
Kamu pulang juga akhirnya.
Dewi bahkan belum sempat bicara apa-apa sama Bapak.
Lebih tepatnya, Dewi nggak perlu.
Dewi ngerti kenapa ibu sakit hati sama bapak.
Dewi juga ngerti alasan ibu nutupin semua ini.
Dengan tahu siapa Bapak, itu udah cukup buat Dewi.
Sampai kapan pun Dewi nggak mungkin ninggalin ibu.
Gak mungkin, Bu.
Terima kasih.
Pak Andre tunggu sebentar ya.
Oh ya, makasih ya.
Alhamdulillah nenek sekarang udah baik.
Anak semut kalau duduk makin pendek.
Gak usah sok imut, cari muka sama nenek.
Ngapain kamu ke sini? Hah?
Mau cari kerjaan?
Kenapa perusahaan kamu udah bangkrut ya?
Atau nggak laku?
Saat ini gue udah gambarin gambar yang sesuai dengan konsep iklan kemarin.
Tapi itu masih draft awal, jadi masih agak kasar.
Mama nggak salah dengar.
Kamu kerja sama bareng Andre.
Jangan mau, Sat.
Dia itu busuk dan licik.
Yang ada nanti kamu yang dirugikan.
Bukan begini caranya.
Kalau mama juga enggak malu.
Kamu minta sama Satria.
Aku nggak pernah minta kerjaan sama Satria kok.
Satria yang datang ke aku terus minta kerja sama.
Gak usah bohong kamu.
Memang aku yang minta tolong sama dia.
Ya udah, Sat, kalau gitu gue permisi dulu ya.
Kalau emang ada kekurangan nanti lo telepon gue aja.
Oke, makasih ya.
Aku duluan ya, Nek ya.
Jaga diri nenek baik-baik.
Jangan terlalu banyak kerja, nanti nenek malah sakit.
Nenek kan baru sembuh.
Gak perlu bilang, nenek juga tahu.
Ya udah aku duluan ya.